Kemarin kan Nasdem tidak diundang, Pak. Itu kemarin Atau teman-teman politik kemarin, Pak. Apanya?
Tidak ada partai. Ya memang.
ya memang tidak dihundang
Kenapa Pak alasannya Pak? Kalau tidak mendukung partai capres lain Pak? Loh, ini
Nasdem itu ya, kita harus bicara apa adanya ya, kan sudah memiliki koalisi sendiri.
Dan ini gabungan partai yang kemarin berkumpul, itu kan juga ingin membangun kerjasama politik yang lain.
Mestinya ini kan memiliki strategi besarnya apa, ya masa yang di sini tahu strateginya, kan mestinya tidak seperti itu.
Jadi wajar-wajar.
Dalam politik itu wajar-wajar saja.
Dan saya itu adalah pejabat publik sekaligus pejabat politik.
Jadi biasa kalau saya berbicara politik ya boleh dong.